Ada aturan baru dalam pencatatan nama di dokumen kependudukan termasuk KTP.
Aturan tersebut adalah nama harus mudah dibaca, tidak bermakna negatif dan tidak multitafsir.
Kemudian, minimal nama seseorang adalah dua kata dan tidak boleh disingkat.
Serta jumlah kata maksimal 60 huruf terhitung dengan spasi.
Ada juga beberapa hal yang dilarang dalam tata cara pencatatan nama pada dokumen kependudukan.
Yaitu tidak boleh disingkat kecuali tidak diartikan lain.
Tidak boleh menggunakan angka dan tanda baca.
Serta dilarang mencantumkan gelar pendidikan dan keagamaan pada akta pencatatan sipil.
Tapi diperbolehkan di KTP, KK, dan KIA.
Ketentuan terbaru ini tertuang dalam Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 72 Tahun 2022.
Tentang pencatatan nama pada dokumen kependudukan.
Dengan tujuan memperjelas identitas diri setiap warga.
Agar negara dapat memberikan perlindungan dan pemenuhan hak konstitusional.
Dan tertib administrasi pemenuhan.
Namun bagi Anda yang sudah terlanjur memiliki nama dengan satu kata.
Atau tidak memenuhi syarat peraturan baru tersebut tidak perlu khawatir.
Peraturan ini hanya berlaku bagi masyarakat yang baru akan mencatatkan namanya di pencatatan sipil.
Dukcapil Kemendagri Zudan Arif Fahrulo juga menjabarkan.
Beberapa aturan tersebut ada yang bersifat imbauan dan ada yang wajib.
Yang bersifat himbauan misalnya, nama itu minimal dua kata, ini himbauan.
Kemudian nama itu harus sesuai dengan hal-hal yang bersifat kebaikan.
Nama itu esensinya adalah doa.
Jadi jangan nama yang bertentangan dengan kepantasan, kesusilaan, sopan santun gitu.
Kemudian yang dilarang.
Satu, nama tidak boleh lebih dari 60 huruf.
Karena ini tidak akan mampu dimuat di dalam dokumen kependudukan.
Kalau lebih dari 60 huruf, di KTP, di KK, di akte itu tidak akan muat.
Tidak bisa dicatat di situ.
Kemudian yang kedua, nama tidak boleh disingkat.
Jadi seperti yang tadi saya sampaikan.
Ketiga, nama harus berupa huruf.
Tidak boleh perpaduan.
Antara huruf, angka, dan tanda baca.
Sementara itu, sebagian warga merespon baik dan siap mengikuti aturan baru tersebut.
Namun ada juga yang keberatan karena merasa pemberian nama adalah hak masing-masing masyarakat.
Yang tidak seharusnya diatur negara.
Kalau menurut saya sih kan nama itu kan tergantung niat orang tua masing-masing ya.
Kalau mesti dipaksain dua suku kata ternyata dia belum siap.
Dua suku kata gitu.
Kan sama aja.
Intinya kan nama anak kan tergantung bapaknya, niatnya namanya siapa.
Setuju aja, soalnya anak saya juga ada yang panjang juga namanya.
Tapi nggak sampai 60 sih anak saya.
Dirjen Dukcapil Kemendagri Zudan Arif Fahrullo juga menegaskan.
Masyarakat yang tidak mengikuti aturan Permendagri ini akan dikenakan sanksi administratif.
Yaitu nama tidak bisa dicatat dalam dokumen kependudukan.
Kependudukan. Monika Konado, Ilham Aji, Jakarta.